Berilah saya harta yang lebih banyak lagi.
Dan berilah saya kesempatan untuk menikmati kekayaan itu, Dewi.
Kamu memang serakah, Hendarto.
Akan kukabulkan permintaan terakhirmu.
Kita udah kejar orang tuh.
Ayo cepet. Bos, bos. Kagetin gua aja. Gua lagi menghayal 1001 malam. Ada apa? Ini bukan khayalan, Bos, tapi kenyataan.
Di sebelah sana, Bos, ada rumah paranormal. Bukan para hadirin? Bukan, ini paranormal. Bos.
Tahu kan namanya paranormal? Oh, pasti tahu. Namanya paranormal, Bos. Banyak benda-benda pusaka, Bos. Ada keris.
Tombak, cincin, dan masih banyak lagi. Namanya barang-barang antik. Mahal harganya, bos. Bukan ratusan.
Juta, tapi miliaran. Barang antik. Kemarin barongsai kita sudah libas. Betul. Angpau-angpau kagak ada yang ketinggalan.
Paranormal sekarang. Iya. Kita embat. Oke. Oke, Bos. Malam ini kita kerjain, Bos. Oh. Kita kerjain nanti sore. Gue inget.
Oh, yang di rumahnya si Kopenjin. Nah.
Hendarto.
lihatlah dia sudah bergerak ke sana
Yang jatuh. Iya. Apa Mas?
lihatlah dia sudah bergerak ke sana

Licin mah jangankan.
Joko, Mas Parto, Mas.
Bagus, Mas Jaya.

Ular, Jai. Wah, Jai.
lihatlah dia sudah bergerak ke sana
Ajaib.
Tahu yuk. Untung-untungan, Gus.

Alah, katanya kaki bego. Gua tahu.
Bahaya ya. Gelap. Ah, gelap.
Ah, bener masuk.

Masihkah Kang Mas ingat dengan perjanjian kita?
Ini adalah malam satu Suro.
Hah? Malam satu suro.
Iya, malam terakhir di mana aku memberikan kekayaan kepadamu.
Setelah itu, kamu akan jadi pengikutku.
Apakah ketentuan itu tidak bisa ditunda lagi, Dewi?
Kalau begitu, berilah saya harta yang lebih banyak lagi.
Dan berilah saya kesempatan untuk menikmati kekayaan itu, Dewi.
Kamu memang serakah, Hendarto.
Baiklah, akan kukabulkan permintaan terakhirmu.
Pasti perampok yang akan mengambil emas suamiku.
Harus melindungi suamiku karena dia sedang semedi.
Tembak perampok.
Wah.
Bukannya kalian udah dipecat sama suamiku?
Saya mau kasih tahu.
Ada ular masuk ke dalam.
Pasti ini alasan kalian saja.
Saya lihat ada ular besar.
Jangan-jangan kalian mau merampok ya?
Ayo cepat pergi atau saya tembak kamu.
Dewi.
Ini gara-gara mendengar suara tembakan istriku yang menembak perampok.
Dewi Ulajadi pergi dan marah.
Dasar perampok kurang ajar.
Aku harus merayu Dewi Ular lagi supaya dia bisa memaafkanku.
tidak aku akan mencari dia
Bos, itu dia bos, rumah paranormalnya bos.
Rumahnya aja antik.
Istrinya pasti cantik.
Barang-barang pusakanya kita sikat kagak berkutik.
Oke, oke, jangan buang-buang waktu.
Ya, barang-barangnya cukup.
masa ini kita harus mencari dia
Juga nih. Aduh.
Yang penting ngepet dulu.
Urusan mah belakang.
Nah, ini dia nih pintunya nih.
Pasti di dalam banyak keris.
Ada keris Ken Arok, Ken Dedes.
Krisdayanti ada nggak ya?
Kalau ada mah kebeneran nih.
Keris kerajaan Gowa di tangan kita semua sekarang ini.
Oh, ini keris dari kerajaan Ken Noto.
Ken Arok, Ken Dedes.
Sesama ilmu hitam mencoba bersaing.
Ini dia yang paling aktif ini.
Pasti isinya barang merah.
Ilmu babi ngepet seperti itu mau.
Pusaka-pusakaku. Mana mungkin bisa. Bos! Bos, bos! Ya! Bobol.
Lagi. Waduh, mana pusakanya nih? Ah, kacau. Bos, bos, bos, bangun, bos. Bos, bos, bukan, bukan.
Ini saya, Bos.